Anda masih bersama saya Heranof Al Bashir di Inside Aceh.
Kecintaan terhadap kuliner Aceh tentunya menjadi pilihan Anda ya dan menjadi konten di media sosial.
Wisata kuliner makanan lokal Aceh pun kian digandrungi oleh generasi milenial dan remaja.
Kita sudah terhubung lewat sambungan Zoom dengan salah satu sosok yang aktif mempromosikan kuliner Aceh lewat media sosialnya dari Kandriani.
Ya, Mbak Rika, apa yang membuat Anda memilih mempromosikan kuliner Aceh lewat akun Instagram Anda?
Saya sedikit kepoin atau penasaran dengan Instagram profil Anda.
Anda menyebutkan bukan Master Chef, melainkan sarjana atau S1 Teknik Kimia.
Bagaimana itu ceritanya bisa berlanjut untuk menciptakan konten-konten di media sosial untuk kuliner khas Aceh ini?
Iya, benar sekali.
Saya emang bukan master chef.
Karena pada dasarnya itu saya sangat suka memasak ya.
Dari SMP itu saya sudah mulai masak sendiri.
Waktu kuliah pun di kos saya jarang beli nasi di warung.
Selalu berusaha untuk masak walaupun sibuk dengan kegiatan di kuliah.
Jadi belajar dari belajar masak karena ke kos gitu dulu ya waktu kuliah.
Akhirnya lebih sering masak dan buat masakan.
Yang Anda suka atau banyakan orang suka nih?
Terutama itu saya masak karena saya hobi.
Terus karena saya suka sekali dengan makanan-makanan khas Aceh.
Seperti mie Aceh, ada kari, asam keung, sirebo, kuah belangang.
Dan masih banyak lagi kuliner-kuliner Aceh yang memiliki rasa yang sangat luar biasa.
Maka dari itu saya punya.
Niat untuk memperkenalkan kuliner Aceh ini keluar ke banyak orang di seluruh Indonesia.
Anda belajar dari ibu atau dari nenek atau dari siapa untuk belajar masak ini?
Apakah belajar tutorial, lihat konten lain, atau bagaimana?
Ini lebih ke kebiasaan saya melihat bunda dan ibu saya yang suka sekali masak juga.
Dan mereka itu banyak sekali memberikan pelajaran buat saya.
Itu saya sering masak ke mama.
Itu nama lainnya kalau lebih dikenal itu ikan kayu.
Itu biasanya itu terbuat dari ikan tongkol yang udah direbus dan dijemur.
Ada juga yang tidak dijemur tapi digoreng dulu.
Nanti kita akan olah itu dengan bumbu yang sangat khas.
Terutama ada penambahan.
Asam sunti.
Asam sunti ini merupakan bumbu khas masak Aceh yang terbuat dari belimbing wuluh yang udah dikeringkan sekitar 3 atau 4 hari.
Jadi agak lama proses memang pembuatan ikan tadi ya.
Kemudian bagaimana minat kaum muda Anda melihatnya?
Bagaimana minat pemuda ini terhadap kuliner khas Aceh.
Apakah memang sangat minat atau memang hanya mengkonsumsi saja gitu?
Makan aja di warung-warung gitu.
Kalau generasi Aceh sendiri itu kebanyakan emang rata-rata cinta ya sama masakan Aceh.
Itu kalau ke mamah juga banyak diminati sama generasi muda.
Ada lagi kari, kari ayam, kari daging, seperti kari daging kambing, dari kari daging sapi.
Itu juga sangat digandrungi sama generasi muda di Aceh.
Jadi tidak hanya misalnya bukan ibu-ibu atau bapak-bapak aja yang suka dengan makanan khas Aceh yang punya rasa dengan bumbu yang sangat kuat.
Oke, saya pernah berkunjung juga ke Aceh sejak tahun 2000.
Tentunya saya sudah banyak hafal ya dengan makanan-makanan Aceh.
Tapi apa menu yang Anda rekomendasikan bagi pengunjung jika baru datang ke Aceh nih, Mbak Rika?
Oke, jadi pasti semuanya ya rata-rata udah kenal dengan mie Aceh.
Jadi kalau mau coba rasa mie Aceh.
Yang sesungguhnya ya datanglah ke Aceh karena bumbunya itu sangat strong dan kaya rempah.
Ditambah lagi ada yang namanya sate matang.
Itu ada berbahan daging kambing, daging sapi, dan daging ayam.
Kenapa disebut dengan sate matang?
Bukan karena matangnya ya.
Tapi itu Matang adalah nama salah satu kota di Aceh.
Terus ada lagi si Rebo.
Itu makanan khas Aceh Besar.
Timphan yang bisa kita dapat di coffee coffee shop di Aceh.
Terus ada lagi bebek kuntilanak.
Kalau semuanya pada pengen ke Aceh harus coba bebek kuntilanak.
Nah, kalau kita berkunjung ke Padang, Sumatera Barat, yang perlu diwanti-wanti adalah kolesterol atau santannya.
Tapi kalau kita berkunjung ke Aceh, apa tips yang mungkin Anda bisa bagikan kepada kami?
Kalau berkunjung ke sana apakah harus kontrol juga nih terhadap kolesterol atau yang lain sebagainya?
Iya, rata-rata makanan khas Aceh ini ya pasti berminyak juga.
Seperti kari kambing.
Apalagi ada tambahan kelapa gongseng di beberapa makanan kari.
Biasanya kalau misalnya coba kari kambing itu di warung-warung rumah makan Aceh, mereka pasti menyediakan air timun serut.
Jadi untuk mengimbangi apa yang sudah kita makan.
Sudah makan kari, kita bisa mengimbangi dengan minum air timun serut.
Baik, air timun serut tadi akan mencoba untuk mengkontrol tadi ya kolesterol yang kita makan sebelumnya.
terima kasih banyak
Kolesterol dan darah tinggi.
Darah tinggi itu penting sekali untuk menjaga kolesterol itu untuk kesehatan kita juga bersama.
Bagaimana selanjutnya ke depannya kita harapkan memang festival kuliner ataupun konten-konten yang Anda bikin akan semakin diminati ya oleh para viewers.
Terima kasih atas informasinya Rika Andriani langsung dari Aceh.